Bu, Amira benar-benar minta maaf, Bu. Amira.
Sama sekali nggak bermaksud buat nyakitin.
Nyakitin perasaan ibu tadi. Bu. Amira, jangan ganggu ibu. Tinggalin ibu sendiri. Mungkin.
Sebaiknya aku nggak ganggu ibu dulu. Lebih-lebih mencari.
Mematahkan kecurigaan aku soal alasan Pak Prabu bunuh ayah.
Ibu bisa tambah sedih. Lagi pula, Assalamualaikum.
Tamu deh. Itu siapa?
Mas nggak apa-apa kan, Mas? Gak apa-apa, Mas. Makanya jangan ngebut-ngebut dong, Mas. Ini kan jalanan turunan. Buka ya? Sini saya bantu.
Mudah-mudahan ada taksi lewat sini. Saya
Kembali ke rumahnya Leni karena nggak ada satupun yang
Ibu itu kenapa ya?
Kamu kenapa? Kenapa kamu panggil-panggil nama Iksan?
Mas Wisnu, baru saja saya melihat Mas Iksan.
Istrinya Ihsan juga memanggil orang tadi dengan Ihsan.
Apa berarti dia memang Iksan?
Apa jangan-jangan orang yang waktu saya lihat juga Ihsan?
Kamu tadi pasti salah lihat.
Ihsan itu sudah meninggal.
Orang yang kamu panggil-panggil tadi itu bukan Iksan.
Enggak, Mas Wisnu. Itu benar-benar Mas Iksan.
Saya lihat sendiri itu benar-benar Mas Iksan.
Kalau dia itu benar-benar Iksan, dia itu pasti akan datangin kamu pada saat kamu memanggil-manggil nama dia.
Tapi apa? Dia malah pergi begitu aja.
Iksan itu sudah meninggal.
Orang yang tadi itu bukan Iksan.
Sudahlah, kamu ikhlaskan saja kepergian Ihsan.
Ibu, ibu tadi ngeliat ayah?
Bu, berarti ayah masih hidup dong, Bu?
Tambah sedih.
Tari.
Kamu gak usah.

Almarhum Iksan tidak akan pernah tenang. Iya, Mas Wisnu. Mas.
Mungkin itu rasa kangen aku pada Mas Iksan.
Tapi Mas Iksan sudah meninggal.
Dibunuh oleh Prabu Wijaya.
Aku sih nggak heran kalau kamu tuh cepet banget akrab sama perempuan ini.
Soalnya apa? Kamu itu sangat mencintai bapaknya dia.
Tapi emang bener ya, Bu.
Kalau Tante Aini.
Dulu sama ayah saling mencintai.
Kamu mau buat hati ibu tambah sakit.
Astagfirullahaladzim, enggak, Bu.
Amira nggak maksud kayak gitu. Tadi Amira cuma...
Keterlaluan kamu, Amira. Keterlaluan kamu.
Tega-teganya kamu begitu sama ibu.
Dasar nggak punya perasaan.
Sama kayak bapaknya.
Lagi-lagi aku keceplosan.
Loh, kok Om ngomongnya kayak gitu sih, Om?
Itu kan sahabatnya ayah.
Kok malah ngomongin ayah kayak gitu?
Maksud saya, kamu itu sama sekali.
Nggak punya sifat-sifat baik seperti ayah kamu.
Kamu lihat, ibu kamu lagi sedih.
Kamu malah bikin Tamara jadi sedih lagi.
Itu namanya keterlaluan.
Tapi Amira cuma pengen tahu.
Apa betul hal itu yang menyebabkan
Pak Prabu membunuh ayah.
Bu, Amira benar-benar minta maaf, Bu.
Amira sama sekali nggak bermaksud.
Buat nyakitin perasaan ibu tadi.
Jangan ganggu ibu.
Tinggalin ibu sendiri.
Mungkin sebaiknya aku nggak ganggu ibu dulu.
Lebih-lebih menceritakan kecurigaan aku.
Soal alasan Pak Prabu bunuh ayah.
Aku takut ibu bisa tambah sedih.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.